Kantor BMKG Stasiun Meteorologi Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah mengimbau warga mewaspadai efek musim pancaroba selama bulan puasa.
Selain bencana alam, musim pancaroba juga memicu perbedaan temperatur yang cukup tinggi antara siang dan malam yang bisa berdampak bagi kesehatan warga.
Menurut pengamatan BMKG, musim pancaroba di Jawa Tengah berlangsung antara Maret hingga April.
Selama periode itu cuaca di Jateng sangat dinamis dan variatif.
Di Jateng bagian barat dan tengah berpotensi terjadi hujan lebat disertai angin kencang sehingga memicu banjir bandang dan tanah longsor.
Sementara di wilayah pesisir Pantura, suhu udara cenderung tinggi.
Warga diminta menjaga kondisi fisik selama puasa sebab perbedaan temperatur yang cukup tinggi antara siang dan malam.
Sekitar 25 derajat hingga 35 derajat bisa berdampak kurang baik bagi kesehatan.
Jadi situasinya atau kondisi cuacanya itu dinamis sekali.
Biasa terjadi hujan pada sore atau awal malam hari dengan intensitas yang bervariasi.
Bisa di satu titik itu rendah, tapi di titik yang lain itu cukup lebat dan disertai petir seperti itu, serta angin kencang.